Presiden melantik dua menteri dan tiga wakil menteri Kabinet Indonesia Maju di Istana Kepresidenan Jakarta siang ini.
Ketua Umum Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan dilantik sebagai Menteri Perdagangan menggantikan M. Lutfi.
Sementara Menteri Agraria Tata Ruang Kepala BPN yang dilantik adalah mantan Panglima TNI.
Marsekal Purnawirawan Hadi Tjahjanto menggantikan Sofyan Djalil.
Menurut Jokowi, Zulkifli memiliki kemampuan untuk menyelesaikan persoalan pangan.
Selain itu, Jokowi juga menilai Hadi Cahyanto sebagai mantan Panglima TNI.
Telah menguasai teritori sehingga mampu menyelesaikan permasalahan sengketa lahan.
Angkatan dan juga Kita melihat semuanya, rekam jejak, pengalaman, kemudian.
Layarnya ditutup nggak? Nggak bisa layarnya. Terutama untuk skill.
Manajerial, karena sekarang memang bukan hanya makro saja, tapi mikronya juga harus secara detail.
Presiden Jokowi memang hampir selalu memilih hari Rabu saat menyampaikan pengumuman penting di kabinet.
Tercatat Jokowi 6 kali melakukan reshuffle di hari Rabu.
Meski demikian, pada periode kedua Jokowi menjabat, reshuffle sempat dilakukan pada hari Selasa.
Saat itu, ia melantik 6 menteri baru pada reshuffle kelima.